Kamila ini sengaja kali, Bu, bikin kita kelaparan.
Supaya kita cepat mati terus pergi deh dari sini.
Gak gitu, Mbak. Makanan udah siap.
Ibu sama Kak Foni udah sholat?
Eh, apa urusan kamu nanya ibu udah sholat apa belum?
Jangan kamu pikir ibu tinggal di sini, terus kamu seenaknya ya ngatur-ngatur ibu.
Maaf, Bu, maksud aku bukan gitu, tapi aku cuma ngingetin kita ini kan satu keluarga.
kamu gak mau bayar rutan kamu
Saya nggak percaya. Lepaskan kalung kamu.
Aduh, aduh.
Ibu, makanya jangan utang sama rentenir lagi. Dosa besar, Bu, riba.
Udah, jangan sombong kamu.
Bapak kamu mati, kita tuh gak ditinggalin apa-apa.
Ibu nyesal nikah sama ayah kamu.
Ibu, ayah tuh udah meninggal, nggak usah dibahas lagi.
Nggak pantas, Bu.
Kamu juga jadi anak tiri nggak ada gunanya.
Cepetan nikah sama Tommy.
Biar ibu bisa ngambil maharnya dari Tommy.
Untuk bayar hutang, ngerti gak sih kamu?
Udah ya bacanya semuanya?
Masih ada yang belum hafal ya.
Minggu depan dihafalin lagi.
Sekalian Kamila mau bilang hafalin surat Al-Isra.
Dan baca juga artinya ya sayang.
Oke, kalau gitu sekarang kita tutup.
Belajar kita dengan membaca surat Al-Fatihah.
Aku
Kamu mau membatalkan pernikahan kamu dengan Tommy?
Bu, Mas Tommy udah punya istri.
Aku nggak mau jadi istri kedua.
Kamila, kamu itu jangan bodoh.
Mau jadi istri kedua, ketiga, keempat, ya udah nggak apa-apa.
Yang penting kita tuh dapat duit.
Pernikahan itu bukan untuk cari duit.
Tapi cari ridho Allah.
Kamila juga gak mau ngehancurin rumah tangga Mas Tommy.
Kamu ini ya, memang susah dibilangin.
Ibu ini memang ibu tiri kamu.
Dan aku adalah kakak tiri kamu.
Tapi tetap aja, kamu harus patuh sama kami.
Iya Kamila, ibu itu butuh uang mahar dari Tommy.
Aku setuju sama kamu, Kamila.
Jangan menikah di atas penderitaan wanita lain.
Ya itu dia, Ustazah.
Ibu sama kakak tiri aku yang minta.
Aku gak mau.
Kamila, sejak ayah kamu meninggal,
Hidup kamu jadi berat.
Ibu dan kakak tiri kamu selalu aja kasar sama kamu.
Sepertinya udah saatnya deh.
Kamu mendapatkan laki-laki yang baik.
Yang bisa menjaga kamu dari mereka.
Saya mau ta'arufkan kamu dengan adik suami aku.
Dia baik dan soleh loh.
Tapi dia bukan laki kaya.
Dia cuma berjualan nasi kebuli keliling.
Tapi dia baik kok.
Dia pasti akan menjaga kamu.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Alhamdulillah.
Subuh. Iya.
tak ada apa apa
Kamu juga jangan gak sholat.
Mau dibuatin sarapan apa?
Nanti aku masakin buat kamu dan juga calon anak kita.
Kamu baik banget sih, Mas.
Pokoknya aku itu akan berusaha semaksimal mungkin.
Buat bikin kamu bahagia.
Aku akan pulang masak buat dagangan kita.
Ya, tadi aku udah bacain Al-Quran sama doa buat anak kita.
Amin ya robbal alamin.
Makasih ya. Aku bersyukur banget bisa sama kamu.
Justru aku yang bersyukur sama Allah.
Mempertemukan aku sama kamu.
Kamu tuh udah baik banget buat aku.
Ya udah, aku berangkat ya. Iya.
Sayang, ayah berangkat dulu ke masjid ya.
Kamu baik-baik di sini, jangan nakal.
Aku berangkat ya.
Mulai hari ini, kita berdua akan tinggal di rumah ini.
Tinggal di sini?
Iya. Emangnya nggak boleh?
Ingat Kamila, ibu ini yang sudah membesarkan kamu.
Jadi kamu harus balas budi sama ibu.
Bukannya gitu, Bu.
Kamila senang ibu tinggal di sini.
Memangnya Yusuf itu siapa?
Hah? Dia kan orang lain.
Kamu dong yang harus mutusin.
Ibu, Mas Yusuf sekarang sudah jadi suami Mila.
Jadi apa pun itu Mila harus tanya sama dia.
Bukannya gitu, Bu.
Mas Yusuf imam di keluarga ini.
Sebagai seorang istri, Mila harus ngelakuin itu.
Nanti Mila izin dulu ya sama dia.
Udah cepetan siapkan kamar.
iya ibu mau istirahatkan
Ibu mau istirahat.
iya ibu mau istirahatkan
Buruan dong.
Tante.
hore nenek datang ke sini
Eh, diem kamu.
Dengar ya, mulai hari ini nenek sama Tante Foni mau tinggal di rumah ini.
Kamu jangan berisik.
Iya, tante sama nenek itu butuh istirahat.
Jadi awas aja sampai kamu berisik.
buang ke dalam sana
Mas, udah pulang?
Iya, alhamdulillah Kamilah.
Hari ini dagangan kita laku.
Kamu kenapa sih?
Kamu jangan marah ya.
Ibu sama kakak tiri aku di sini.
Oh, bagus dong.
Biarpun mereka itu kakak dan ibu tiri kamu.
Kamu harus tetap baik sama mereka.
Bukan itu, Mas.
Masalahnya mereka mau tinggal di sini.
Jadi mereka nggak punya tempat tinggal.
Tinggal bareng kita maksudnya?
Ya udah, nanti kita bicarain ya.
Aku udah siapin air hangat buat kamu.
Anak ayah yang pintar, yang soleha.
Udah sholat asar belum?
Alhamdulillah, pinter banget sih kamu.
Uang hasil jualan hari ini.
Kamu simpen ya.
Jangan lupa sisain buat sedekah.
Insya Allah, Mas.
Hasanah wa.
Aduh, doanya lama amat sih.
Ibu udah lapar nih, Ibu pengen makan. Mana makanan buat Ibu?
Bu, Kamila ini sengaja kali Bu bikin kita kelaparan supaya kita cepat mati terus pergi dia dari sini.
Nggak gitu, Mbak. Makanan udah siap. Cuma emang kita sholat dulu.
Ibu sama Kak Foni udah sholat?
Eh, apa urusan kamu nanya ibu udah sholat apa belum?
Jangan kamu pikir ibu tinggal di sini, terus kamu seenaknya ya ngatur-ngatur ibu.
Maaf, Bu, maksud aku bukan gitu, tapi aku cuma ngingetin kita ini kan satu keluarga.
Ah, udah. Yusuf, daripada kamu mikirin ibu sama Foni,
Lebih baik kamu cari duit yang banyak, biar ibu bisa makan enak.
Insya Allah, Bu. Insya Allah aku akan berusaha untuk kasih yang terbaik buat keluarga ini dan kita semua.
Mana mungkin.
Tukang nasi kebuli jadi konglomerat. Adanya juga makin melarat.
Mas, aku minta maaf mereka ngomong kasar ke kamu.
Nggak apa-apa kok, aku ngerti. Kita doain aja ya. Mudah-mudahan dapat hidayah dari Allah.
Sayang, kita kan mau makan malam. Kamu siap-siap dulu ya. Ayah mau bicara sama ibu.
Mil, Kak Foni itu kan janda. Aku nggak mau ada fitnah di keluarga kita kalau dia tinggal di sini.
Aku nggak mau tinggal sama ipar aku yang memang seorang janda yang usianya masih muda. Apalagi ibu kamu juga usianya kan masih muda.
Iya, aku ngerti.
Insya Allah nanti kalau aku ada rezeki.
Aku akan cari rumah kontrakan.
Buat ibu kamu dan juga Mbak Foni.
Berarti Yusuf tidak suka kita tinggal di rumah ini, Bu.
Dia itu memang belagu ya, Bu ya.
Mana soalin banget lagi.
Masa dia pikir.
Aku mau godain dia.
Kalau kita dicariin rumah kontrakan.
Berarti kita harus cari uang buat makan dong.
Terus kita nyuci baju sendiri.
Padahal kan di sini kita enak.
Bisa kita suruh-suruh.
Tapi yang jelas,
Ibu nggak mau pergi dari rumah ini.
Kecuali duit ibu banyak.